Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko menyebut ada kelompok tertentu yang ingin memanfaatkan pengumpulan massa saat pengumuman hasil pemilu di KPU 22 Mei nanti.
Oleh karena itu, ia mengimbau agar masyarakat tidak perlu berbondong-bondong menuju KPU.
Hal ini dilakukan untuk mencegah munculnya celah.
Yang dapat dimanfaatkan oleh kelompok-kelompok yang ingin menimbulkan kekacauan.
Ini skenario yang disiapkan oleh kelompok tertentu.
Saya harus tegas ini dan clear.
Yang kedua, ada opini yang dibangun seolah-olah ada kelompok sniper.
Ini juga dibangun semuanya ini agar nanti kalau ada tembakan dari siapa pun dia, bukan dari aparat keamanan.
Dinyatakan bahwa aparat keamanan menembak, sniper menembak.
saya ingin mencari
saya ingin mencari
Ingin tegaskan.
Tidak ada sniper.
Bisa perorangan, bisa terorisme. Gitu.